Sangat, sangat, sangat apa?
Kan nanti tanding Di Brunei tanggal berapa? Di Brunei.
Modal yang baik lah. Pak, ada pemain terbaik nggak menurut Bapak pada malam ini? Menurut Bapak pemain terbaik malam ini siapa, Pak? Semua baik ya.
Bola ini kerja tim, tapi ya tadi di babak kedua masuknya Ramadan.
Sananta saya kira agak merubah pola.